Saya sudah dengar syaratnya dari Kemet.
Alhamdulillah kalau begitu.
Mau ngajak besanan atau ngajak musuhan?
Masuk dulu, Ce.
Kalau nggak mau.
Apa mau jual sapi?
Kamu jangan ngomong seperti itu, Cup.
Saya tambah pusing.
Tidak mungkin tidak.
Oh, gue tahu kenapa lu diem.
Rambutnya sudah panjang.
Tapi nggak rapi.

Saya udah 3 hari 3 malam belum nyukur.
Sudah jahat sama Akang.
Yang kemarin ke Cibarengkok kan?
Yang ngejar-ngejar Kemet sama Yusuf pakai golok.
Saya ingat suaranya.
Kemet mau nikah loh.
Jangan kurang ajar ya.
Kan saya memang inget.
Bapak suaranya kecil.
Mau saya kejar-kejar pakai golok?
Ya Allah, suaranya kecil, orangnya galak.
Ya Allah.
Kamu kenapa, Met?
Dari semalam ngelamun terus.
Gimana nggak ngelamun, Bu?
Mintanya 40 gram.
Iya, buat ngelamar, Bu.
Kenapa kamu bilang?
Saya lagi mikir bagaimana menyampaikannya.
Kayak nggak tahu nyokap lo aja.
Buat ngelamar, Bu. Hah?
Sorry, Met, Ogut keceplosan.
Pinter emak minta syarat lamarannya.
Gak bakalan mereka mampu.
Udah jam segini belum ada beritanya.
Kalau mereka mengundurkan diri.
Bapak langsung kasih tahu.
Buru atuh, Pak.
Ada apa, Bu?
Mereka menghina kita, Pak.
Pelan-pelan atuh, Bu, sabar.
Bapak masih pakai sarung.
Buru atuh dipake.
Memangnya kenapa, Bu?
Mereka menghina kita, Pak.
Orang tuanya si Eros.
Sebagai syarat lamaran.
Penuhi saja, Bu.
Kalau uangnya kurang,
Kan Bapak bisa gadai SK.
Uangnya ada, Pak.
Kita bisa beli.
Terus, di mana masalahnya?
Untung Ogut kasih tahu.
Ternyata nyokap lu punya duit.
Kesalahan kamu ada manfaatnya juga.
Kenapa mereka minta segitu?
Karena mereka pikir kita tidak mampu.
Kita mampu, Pak.
Memenuhi persyaratan mereka.
Tapi ibu nggak mau, Pak. Ibu, Mit. Ibu. Diam.
Diem. Saya teh ngomong diem sama Kemet, bukan sama kamu. Saya.
Hari ini tempenya beda, Mak.
Iyalah, Pak.
Kita terbebas dari si Kemet.
Kalau si Codot itu mengundurkan diri.
Suara Pak Guru.
Yang sabar ya, Bu.
Ibu kan selalu sabar.
Lihat nyokap lu.
Kalau di luar rumah mesra banget sama bokap lu.
Semoga mereka gak ribut.
Saya sudah dengar syaratnya dari Kemet.
Alhamdulillah kalau begitu.
Cece sama Akang mau ngajak besanan atau ngajak musuhan?
Masuk dulu, Ce.
Kalau mau, mau.
Kalau nggak mau, nggak mau.
Kita masuk dulu, Bu.
Silakan masuk, Cek, Kang.